Terima kasih ya, Mila. Tapi tolong kamu pulang ya, Nak.
Kalau bukan demi Papa, tolong kamu pulang. Demi Mama. Ya. Tovan.
Mama kangen sekali sama kamu.
Kamu sudah lupa sama Mama ya?
Ini rumah kamu, ini keluarga kamu.
Mama kangen Tovan.
Mama kangen masak buat kamu.
Mama nggak akan masukin brokoli ke makanan kamu lagi ya.
Lo udah denger semuanya kan?
Dan sekarang lo udah tahu betapa kita semua mengharapkan lo kembali.
Jadi sekarang gue mohon, Van.
Lo yang buktiin ke kita semua.
Kalau lo juga bagian dari kita.
Dari dulu sampai sekarang.
Kita saudara, Van.
Gak akan pernah jadi musuh.
Lu pasti tahu betapa gue mengharapkan lu kembali, Van.
Kami semua menginginkan kakak untuk kembali lagi ke rumah.
Kak Taufan pulang ya.
Kak Taufan udah lihat sendiri kan?
Mereka semua kangen sama kakak.
Keluarga Kak Taufan mengharapkan Kak Taufan pulang.
ketuhan mau ya
Pulang.
ketuhan mau ya
Mau pulang kan, Kak?
Kak Taufan, Mila mohon dengan sangat, Kak.
Ya.
Oke, aku akan pulang.
Alhamdulillah, Kak Taufan.
Kakak benar-benar akan pulang.
Ya ampun, alhamdulillah.
Keluarga Kak Taufan pasti senang banget mendengarnya, Kak.
Kalau gitu Kamila minta nomor kakak ya.
Buat tahu, Mila.
Mila mau minta aja, takut terjadi apa-apa.
Oke, aku kasih.
Tapi cuma kamu dan Fadil yang tahu ya.
Setelah aku pulang nanti, baru semuanya boleh tahu.
Udah, berapa nomornya? 08.
Jadi cewek jangan jorok.
Kamu kan calon istrinya dokter.
Makasih ya, Kak.
Malam, Eyang. Malam. Cucu Eyang udah pulang deh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kayaknya ada yang aneh deh nih. Aneh apanya, Yang? Kemarin nangis-nangis, sekarang
Seneng banget. Ada apa sih? Emangnya Alena nggak boleh kelihatan seneng? Ya boleh, tapi Eyang lihatnya.
Aneh aja. Pasti ada alasannya kan? Gak mungkin tiba-tiba kamu senyum-senyum sendirian kayak.
Gitu tanpa alasan, ya kan? Ayo cerita dong. Alena emang sebenarnya lagi seneng ya. Tuh, bener.
Kan? Emangnya lagi seneng kenapa sih? Cerita dong sama Eyang.
Ayo dong bilang, kan Eyang pengen tahu. Eyang juga pengen kenal sama orangnya siapa sih?
Papi. Berani-beraninya dia melamar kamu.
Papi tidak akan setuju.
Ternyata di belakang papi,
Kamu masih menjalin hubungan dengan laki-laki itu.
Kamu sengaja mau menentang Papi ya?
Tapi Alena salah.
Papi terima Taufan ya.
Alena dan Taufan saling mencintai, Papi.
Dia cinta sama kamu.
Dulu dia menyanyikan kamu.
Dia itu seorang bajingan.
Bodoh sekali kamu masih mencintai orang seperti itu.
Tapi Taufan udah berubah, Papi.
Di mata Papi, sekali bajingan, tetap bajingan.
Dia tidak akan berubah menjadi baik.
Pokoknya, Papi tidak akan menikahkan kamu dengan Tovan.
Papi kamu memang keras.
Tapi apa yang dikatakannya itu ada benarnya juga kok.
Soalnya papi takut kalau Taufan itu mempermainkan kamu lagi.
Taufan itu udah berubah.
Tapi yang kita kenal selama ini kan Tovan itu anak yang berandalan.
Gak mudah bagi papi kamu untuk yakin kalau Taufan itu sekarang sudah baik.
Tanpa Taufan pun kamu pasti akan mendapatkan laki-laki yang lebih baik.
Kamu membawa berita apa lagi dari Taufan?
Kamu mau bilang kan?
Kalau kamu gagal menyuruh Tovan pulang, iya kan?
Ini surat dari Kak Taufan, Tante.
Biar aku lihat dulu.
Yang terhormat, Papa, Mama.
Dan yang terkasih saudaraku Fadil, Mariana.
Tunggu Taufan ya.
Besok Taufan akan pulang kembali ke rumah.
Tulisannya huruf besar semua, Pa.
Dan namanya di garis bawah.
Cepat, cepat. Ini benar, Pak. Ini.
Terima kasih ya, Mila.
Terima kasih kamu sudah berusaha.
Mempertemukan saya dengan anak saya.
Terima kasih sekali ya, Mila.
Mila senang kok ngelakuin semua ini buat Tante.
Mama, Mama pasti bahagia sekali di alam sana.
Menyaksikan kebahagiaan Kamila, Ma.
Dan besok akan jadi hari.
yang akan menjadikan
Bahagiakan.
Karena setelah 5 tahun,
Saudara kembar aku Taufan akhirnya pulang juga.
Alhamdulillah ya, Kak.
Dan yang bikin aku lebih bahagia lagi.
Karena sikap mama ke kamu udah berubah.
Mama udah bisa nerima kamu.
Kak Fadil nggak seharusnya berterima kasih sama Mila.
Ini semua juga karena Kak Taufan.
Taufan sendiri yang mau pulang ke rumah.
Kalau nggak ada kamu.
Yang udah sedemikian banyak berkorban.
Udah mau diomel-omelin.
Pasti Taufan gak bakalan mau pulang.
Terima kasih ya, Mila.